Deretan odong-odong syarat penumpang ini bukan tengah berkonvoi pawai.
Mereka sedang berusaha kabur menghindari razia penertiban PPKM darurat.
Yang digelar petugas gabungan di ruas Kalibaru, Cilincing, Jakarta Utara pada Rabu sore.
Namun apa daya, sejumlah odong-odong pun akhirnya berhasil dicegat petugas.
Yang langsung meminta para penumpang yang mayoritas ibu-ibu beserta anaknya.
Untuk langsung pulang ke rumah masing-masing.
Para pengendara odong-odong ini berdalih nekat beroperasi di masa PPKM darurat.
Karena tidak ada pekerjaan lain.
Pendapatan sehari itu berapa? Ini baru kadang 70, malam. Libianya doang. Setorannya mah cepet setorannya. Ya. Mandi ayo. Oh, ini sewa berarti ya? Iya. Sewa sehari 100.000. Sampai malam jam 10.
Camat Cilincing menyatakan selain membahayakan para penumpang karena spesifikasi kendaraan yang tak mumpuni,
Odong-odong ini mayoritas penumpangnya juga kerap melanggar protokol kesehatan.
Tidak menjaga jarak dan tidak menggunakan masker.
Pelanggaran yang biasa dilakukan oleh kendaraan bermotor modifikasi atau odong-odong yang banyak beroperasi di wilayah Cilincing. Biasanya yang dilakukan mereka itu selain melayani angkutan umum tanpa izin, kemudian yang kedua pelanggaran protokol kesehatan.
Selain memberikan teguran kepada pengendara odong-odong, petugas juga menyita kendaraan.
Dari hasil razia kali ini, ada 7 kendaraan yang dikandangkan di kantor Kecamatan Cilincing.
Fakih Haitami, Jakarta.